Jelang Piala AFF U19, Timnas U19 memanggil 30 pemain yang sebagian besar merupakan pemain-pemain yang ikut pada turnamen Toulon di Prancis pada beberapa waktu yang lalu.
Salah satu pemain yang ikut dalam turnamen tersebut dan dipanggil kembali adalah Cahya Supriyadi.
Kiper dari klub Persija ini mengaku tempo pertandingan ketika menghadapi lawan-lawan di Toulon sangat berbeda dengan yang biasa mereka hadapi di Indonesia.
Pelajaran ini yang akan menjadi modal yang ia bawa di Piala AFF U19 nanti.
Pelajarannya mungkin kita bisa lebih siap lagi buat ketemu tim tim luar yang lebih kuat dari sepak bola Indonesia.
Intensitas pertandingannya kalau dibandingkan sama di Indonesia itu gimana?
Lebih kencang di sana intensitasnya. Lebih dari secara pressing mereka bagus.
Latihan dipimpin langsung oleh pelatih kepala yang telah dipastikan tetap menang.
Menangani tim senior ditambah dua tim kelompok umur yakni U23 dan U19, Sintayong.
Pada sesi latihan perdana ini, latihan lebih banyak difokuskan pada koordinasi tim saat bertahan.
Bagaimana tim bergerak dalam satu formasi yang padu menekan pemain lawan yang menguasai bola.
Faktor bermain di kandang membuat pelatih asal Republik Korea Selatan ini yakin anak-anak asuhnya mampu meraih gelar juara.

준비하고 있다고.
Dalam persiapan sangat baik, jadi target kita memang juara karena home juga.
Piala AFF U19 akan berlangsung mulai 2 hingga 15 Juli di Jakarta dan Bekasi.
Indonesia tergabung dalam grup A yang berisikan lawan-lawan yang berat seperti Thailand, Vietnam, Myanmar, dan Brunei Darussalam.